Peduli akan bencana alam yang melanda beberapa kabupaten kota di Sumatera Barat.
Mahkamah Agung menyalurkan bantuan ratusan juta rupiah untuk penanganan pasca bencana.
Ketua Mahkamah Agung Muhammad Syarifuddin secara simbolis menyerahkan bantuan senilai 200 juta rupiah.
Kepada Gubernur Sumbar, Kamis 30 Mei 2021.
Tidak hanya dari Mahkamah Agung, dalam kesempatan ini juga ada bantuan dari pengurus pusat Ikatan Hakim Indonesia.
BPHPI IKAHI, dan pengurus pusat Dharma Yukti Karini.
Dengan total bantuan seluruhnya mencapai 446,7 juta rupiah.
Ikut berbelasungkawa yang dalam, Ketua Mahkamah Agung berharap masyarakat yang terdampak
Dapat diberi ketabahan dan keikhlasan melepas keluarga yang meninggal dunia.
Besar harapan Ketua Mahkamah Agung, bantuan yang disalurkan dapat meringankan pemerintah Provinsi Sumatera Barat.
Dalam mewujudkan relokasi bagi korban terdampak.
Ya, mudah-mudahan saudara-saudara kita di sini yang sudah meninggal tadi di
Diampuni oleh Allah SWT dan mendapat tempat yang layak di sisinya.
Dan saudara-saudara kita yang masih tinggal, yang masih hidup, dapat tabah, sabar menghadapi cobaan ini.
Yakinlah Pak Gubernur, pemerintah daerah setempat dan pimpinan kita.
Tadi sudah menyampaikan akan melakukan relokasi ke tempat tentunya lebih baik.
Tapi tentu namanya relokasi orang begini banyak, tidak bisa seketika.
Perlu waktu, perlu biaya, perlu kerja keras.
Kita sama-sama berdoa mudah-mudahan itu dapat terlaksana dengan baik.
Tiga kabupaten kota di Sumatera Barat, Kabupaten Agam, Kabupaten Tanah Datar, dan Kota Padang Panjang.
Diterjang bencana banjir lahar hujan.
Akibat bencana, 63 orang meninggal dan 10 lainnya masih dinyatakan hilang dan dalam pencarian.
Terjangan banjir lahar hujan juga sempat menyebabkan lebih dari 3.000 orang mengungsi.
Rio Johannes, Kompas TV, Padang, Sumatera Barat.